Ini merupakan gambar yang kami dapatkan langsung dari atas.
Ini bisa Anda saksikan ya bahwa ini di luar dari area Monas gitu.
Tepatnya di jalan-jalan menuju area Monas.
Dipenuhi oleh masa yang berpakaian putih-putih dari berbagai daerah.
Bahkan sejak semalam tadi, sejak Kamis malam.
Masa yang datangnya dari Depok, dari Tangerang, bahkan dari Banten.
Dari daerah-daerah di luar Jakarta sudah banyak yang menginap di Masjid Istiqlal.
Dan kami pastikan juga bahwa arus lalu lintas total lumpuh.
Otomatis lumpuh yang berada di jalan-jalan Medan Merdeka.
Karena sudah dipenuhi oleh massa seperti Anda saksikan saat ini.
Memang sudah disediakan dan ini juga sudah menjadi antisipasi oleh pihak kepolisian.
Beberapa waktu lalu juga Kapolri menyatakan bahwa pihaknya siap.
Untuk menjaga aksi 2 Desember ini akan berjalan dengan damai. Habib Rizieq Shihab.
Bahkan titik-titik tertentu juga sudah dipenuhi oleh penjagaan.
Dari 27.000 pihak kepolisian juga didatangkan dari berbagai daerah.
Bukan cuma dari pihak Polda Metro Jaya, bukan cuma dari pihak Mabes Polri saja.
Tapi juga dari beragam daerah.
Dan ini juga bekerja sama dengan pihak-pihak lain untuk mengamankan aksi 2 Desember ini.
Diharapkan memang pesan damai sesuai dengan komitmen dari GNPF.
Yang beberapa waktu lalu juga sempat bertemu dengan Kapolri menyebutkan.
Bahwa harus menjaga dengan damai jalannya aksi 2 Desember itu meskipun ada tuntutan.